Dan untuk mengetahui lebih dalam kasus pembakaran bendera merah putih ini,
Kami telah terhubung melalui sambungan telepon dengan Karopenmas Polri,
Selamat sore, Pak Rusdi.
Selamat sore, Mbak Rifana.
Ya, Pak Rusdi, langsung saja dalam video yang viral.
Yang kami lihat pelaku tampak sangat santai, Pak Rusdi.
Apakah sudah diketahui sebetulnya alasan pembakaran bendera merah putih?
Yang dilakukan oleh WNI asal Aceh tersebut, Pak Rusdi?
Ya, yang jelas polisi menangani kasus ini.
Dengan serius, ya, karena ini menyangkut dengan kewibawaan daripada bangsa Indonesia sendiri.
Kita telah menelusuri dari akun TikTok Aldial 266 ini.
Dan kita sudah mengetahui pemilik daripada akun tersebut.
Dan ini sedang dalam proses kita menyelesaikan masalah ini, Mbak Revina.
Oke, Pak Rusdi, apakah sudah ada koordinasi dengan pihak polisi di Raja Malaysia?
Untuk secepatnya melakukan penangkapan terhadap pelaku begitu.
Betul sekali Mbak Rifana, kita telah melakukan koordinasi.
Yang jelas pemilik akun ini telah jelas.
Atas nama KA, ini laki-laki berumur 25 tahun.
Memang yang bersangkutan bertempat tinggal di Kecamatan Nurussalam, Aceh Timur.
Yang bersangkutan memang bekerja di Malaysia.
Dan kita telah menindaklanjuti dengan Interpol.
Dan juga dengan instansi terkaitnya.
Termasuk juga dengan kepolisian Diraja Malaysia.
Seperti itu, Mbak Rifana.
Oke, selain berkoordinasi dengan polisi di Raja Malaysia,
Tampaknya Kementerian Luar Negeri juga turut fokus untuk bisa menyelidiki.
Bersama-sama dengan Mabes Polri menyelidiki kasus ini.
Bagaimana koordinasinya sejauh ini Pak Rusdi dengan Kemenlu?
Tentu saja Mbak Rifana, kita dengan instansi terkait ya.
Dengan Kementerian Luar Negeri, dengan Kementerian Kominfo juga kita koordinasi.
Dengan Interpol juga untuk segera dapat menyelesaikan masalah seperti ini.
Oke, Pak Rusdi, sanksi pidananya yang mungkin bisa dijerat terhadap pelaku ini apa?
Karena kan ini sudah berulang kali terjadi begitu Pak Rusdi.
Yang kita jerat, kita lihat Undang-Undang Nomor 24 Tahun 2000.
Ya, itu berisi tentang bendera, bahasa, dan lambang negara, serta lagu kebangsaan.
Kita jerat pada pasal 6.
Di mana setiap orang yang merusak, merobek, menginjak-injak, membakar, atau melakukan perbuatan lain.
Dengan maksud menodai, menghina, dan merendahkan kehormatan bendera negara.
Ini tentunya bisa dihukum dengan hukuman selama 5 tahun, Mbak Rifana.
Dan juga bisa denda sampai 500 juta rupiah.
Jadi kita kenakan Undang-Undang Nomor 24 Tahun 2000.
Oke, Pak Rusdi, sudah diperiksa mungkin pihak keluarga soal latar belakang pelaku?
Apakah memang ada rekam jejak soal penyakit kejiwaan begitu Pak Rusdi?
Hal-hal yang menyangkut yang bisa membuktikan tentang tindak pidana ini, ya tentunya bisa kita periksa seluruhnya.
Oke, Pak Rusdi, pembakaran bendera merah putih yang merupakan simbol negara ini kan bukan pertama kali terjadi.
Sudah beberapa kali terjadi di beberapa wilayah juga.
Bagaimana sebetulnya ke depannya mitigasi yang dilakukan oleh Polri untuk mencegah hal ini supaya tidak terjadi lagi, Pak Rusdi?
Ya, tentunya kita melalui polisi-polisi terdepan kita.
Melalui Babin Kamtibmas maupun kepolisian yang ada pada tingkat sektor.
Ini yang menyentuh pada masyarakat pada ujung-ujungnya.
Senantiasa memberikan edukasi masyarakat bagaimana mereka harus menghormati.
Terhadap lambang lambang negara, kemudian juga tidak melakukan hal hal yang akhirnya akan mencederai daripada bangsa dan negara ini sendiri.
Itu terus kita lakukan, Mbak Rifana.
Juga ke sekolah-sekolah, pembinaan-pembinaan kepada siswa ini terus kita lakukan seperti itu.
Oke, kita harap supaya kejadian ini tidak terulang kembali di masa yang akan datang.

oke terima kasih
terima kasih pak rusdi
Bagaimana langkah konkret yang akan dilakukan oleh Polri dalam hal ini?
Mabes Polri untuk bisa menangani dan juga mengusut kasus ini dan segera menangkap pelaku.
Terima kasih sekali.
Karopenmas Polri Brigjen Polisi Rusdi Hartono.
Atas waktunya sore ini kepada CNN Indonesia Newsroom.